Para atlet Asian Games yang akan berlaga di Palembang, Sumatera Selatan tidak perlu mengkhawatirkan kemacetan lalu lintas.
Karena tempat makan, latihan hingga tempat menginap berada di Atlet Village Jakabaring.
Dari 12 cabang olahraga yang dipertandingkan di Jakabaring Sport City,
Hanya cabang sepak bola wanita yang venue-nya terletak di luar kompleks.
Hampir semua pertandingan di Asian Games 2018 Palembang diselenggarakan di satu komplek yang sama.
Yaitu di Jakabaring Sport City seluas 382 hektar.
Tak hanya venue pertandingan saja, tetapi lebih dari 3.000 atlet dan ofisial dari 45 negara.
Akan menginap di tempat yang sama, yaitu di Atlet Village atau Wisma Atlet Jakabaring.
Zona 1 terdiri dari 3 menara yang sudah digunakan sejak SEA Games 2000.
Di zona yang dilengkapi dengan
Ruang pertemuan ini, sebanyak 1.100 atlet akan menginap.
Setiap kamar dihuni oleh 3 orang atlet.
Nah, saat ini saya berada di zona 2 Wisma Atlet yang baru selesai dibangun pada Desember 2017 lalu.
Di zona 2 ini ada 5 menara atau 5 tower dengan masing-masing towernya terdiri dari 5 lantai.
Dan ada 64 kamar di setiap tower seperti ini.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat seperti apa bagian dalam dari tempat menginap.
Kamar dengan tipe 36 ini juga dilengkapi dengan dapur dan balkon.
Dua tower di Rusunami Jakabaring Zona 3 juga digunakan untuk tambahan atlet Asian Games.
Bahkan banyak atlet ini kan yang lebih comfort untuk tinggal di sini.
Karena beberapa accessibility yang kita kasih kemudahan.
Bahwa Atlet Village ini berada di tengah-tengah kompleks venue olahraga di sini.
Jadi jarak yang tempuh antara dari atlet village ke venue yang satu dan venue yang lain.
Kita tidak perlu memerlukan transportasi yang ribet, bahkan jalan kaki aja paling jauh sekitar 7 menit kalau kita tempuh.
Untuk menjaga kebugaran fisik para atlet, mereka bisa menggunakan area gym yang berada di gedung Sport Science Center.
Yang juga satu area dengan tempat pengecekan medis.
Dan tempat ini.
Letaknya hanya tinggal menyeberang saja dari Wisma Atlet Jakabaring.
Sementara fasilitas makan atlet semua dipusatkan di main dining hall.
Yang bisa menampung lebih dari 2.000 atlet.
Mahardika Utama, Palembang.